Anak-anak ini adalah siswa-siswi Sekolah Luar Biasa Mandiri Nusantara Jumapolo Karanganyar, Jawa Tengah.
Bergaya seperti remaja-remaja Citayam Fashion Week yang lagi viral.
Anak-anak ini sebenarnya sedang menampilkan lukisan karya mereka di tas-tas yang mereka kenakan.
Para siswa SLB ini dipercaya untuk membuat cenderamata bergambar ikon ASEAN Para Games.
Kepala SLB Mandiri Putra Jumapolo Karanganyar Muhammad Fajar mengatakan,
Mereka memang mengikuti kepopuleran Citayam Fashion Week untuk meningkatkan rasa percaya diri anak-anak ini.
Paradigma masyarakat umum yang masih mendiskriminasikan anak-anak atau memandang sebelah mata anak-anak berkebutuhan khusus ini dapat lebih baik lagi.
Karena mereka sebenarnya memiliki potensi yang unggul.
Memiliki ekspresi-ekspresi yang luar biasa, tinggal bagaimana kita memberikan kesempatan dan wadah untuk mereka berkarya.
Takut panas atau gimana?
Sudah ada persiapan dari awal.
yang jalan jalan tadi
Dari sekolahan hari kemarin.
Pada Asian Para Games di Stadion Manahan Solo,
Mandiri Putra ini turut menyemarakan penjualan cenderamata.
Pihak sekolah ingin memperlihatkan bahwa karya mereka layak diapresiasi.
Dan bisa menghasilkan keuntungan secara komersial.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.